Sudah mendekati akhir, tentu Pak Presiden bagaimana sekian tahun yang lalu dia sampaikan, nanti Pak Presiden akan ngasih nama. Nah, pada kesempatan ini Pak Presiden memberi nama dengan nama Inavac. Ada vaksin BUMN sebenarnya.